Jumat pagi, antrian kendaraan pribadi yang hendak menyeberang ke Pulau Sumatera.
Terjadi di seluruh kantong parkir di 7 dermaga Pelabuhan Merak, Banten.
Kepadatan kendaraan ini terjadi sejak Kamis malam.
Setelah pemberlakuan penutupan pelabuhan akibat cuaca ekstrim.
Jumat dini hari, pihak otoritas ASDP Indonesia Ferry Pelabuhan Merak.
Kembali membuka operasional pelabuhan.
Seluruh kendaraan bisa masuk ke area pelabuhan.
Sebagian sudah diberangkatkan menyeberang ke Pulau Sumatera.
Dari 7 dermaga yang tersedia.
Kepadatan kendaraan pagi ini selain karena kendaraan yang tertahan sejak semalam,
Juga bertambahnya kedatangan kendaraan dari arah Jakarta.
Masih dari jam 12 malam sampai sekarang masih ngantri.
Kalau katanya sih memang cuacanya yang agak ekstrim apa gimana.
Otoritas ASDP Indonesia Ferry Pelabuhan Merak masih mendata jumlah kendaraan pribadi.
Roda 4, roda 2, bus dan truk sepanjang Kamis malam hingga Jumat pagi.
Yang sudah diberangkatkan.
Pengoperasian 31 kapal kembali dilakukan untuk melayani masa arus libur Natal dan Tahun Baru.
Dari Pelabuhan Merak menuju Bakahuni Lampung.
Yang diprediksi terjadi pada Jumat dan Sabtu besok.
Sebelumnya pada Kamis petang, cuaca ekstrim menerjang Pelabuhan Merak, Banten.
Tingginya gelombang membuat air laut menghempas ke dermaga.
Kendaraan yang hendak menuju lambung kapal memilih kembali mundur.
Tingginya gelombang di sekitar tambat atau kolam sandar kapal membuat kapal terlihat terombang-ambing.
Bagian pintu rampa bahkan terpontang-panting terhempas gelombang.